Untuk memimpin prosesi penghormatan jenazah Ratu Elizabeth II pada hari Senin waktu setempat.
Jenazah Ratu Elizabeth II rencananya akan berada di Katedral abad ke-12 ini hingga hari Selasa.
Setelah itu, jenazah akan diterbangkan ke Istana Buckingham di London.
Sebelum disemayamkan di Westminster Hall pada hari Rabu.
Raja Charles III dan saudara-saudaranya berdiam diri di sekitar peti jenazah ibu mereka.
Charles, Putri Anne, Pangeran Andrew, dan Pangeran Edward menundukkan kepala.
Saat mereka berdiri di empat sisi peti jenazah yang terbuat dari kayu ek.
Mereka berdiri selama sekitar 10 menit dikawal empat anggota Detasemen Pengawal Raja di Skotlandia.
Saat mereka melakukan tradisi vigil atau
Penjaga resmi untuk sejenak menjaga peti jenazah sang ratu.
Anggota masyarakat berbaris untuk melihat peti jenazah ratu dan melewatinya.